Peristiwa 10 November dikenal sebagai titik balik semua pertempuran di Indonesia.
Tewasnya dua jenderal Inggris juga mencatatkan pertempuran ini sebagai pertempuran terbuka dan terbesar di Indonesia setelah proklamasi kemerdekaan.
Begitu banyaknya sosok warga Indonesia yang telah mengorbankan jiwa raga dan harta untuk perebutan kemerdekaan.
Lantas bagaimanakah nasib mereka sekarang? Kami hadirkan informasinya.
Saya Bukhari asal dari pasukan polisi istimewa namanya Toko Besu SSU untuk menghadapi gerakan-gerakan orang luar yang ada di Surabaya.
Gerakannya sudah terbatas, pendengarannya sudah berkurang, bicaranya juga sudah tak begitu jelas.
Namun dari kilat matanya, semangat 45 masih terpancar.
Pria 90 tahun ini adalah pelaku dan dianggap sebagai satu-satunya pasukan terakhir Tokubetsu Keisatsutai atau kini disebut sebagai polisi istimewa yang masih hidup.
Tokubetsu Keisatsutai adalah sekolah kepolisian yang didirikan Jepang pada masa pendudukan Jepang yang berikutnya menjadi cikal bakal kepolisian Republik Indonesia.
Proses penerimaannya dimulai tahun 1944 dengan 200 orang yang lolos seleksi.
Kari adalah salah satunya.
Yang berikutnya menjalani pelatihan selama setahun hingga menguasai strategi perang, penguasaan senjata, dan administrasi kepolisian.
Pasca pembacaan proklamasi 17 Agustus oleh Soekarno-Hatta di Jakarta, 21 Agustus, M. Yasin yang kala itu sebagai Komandan Tokubetsu Kesatsu Tai memproklamirkan menjadi bagian perjuangan Republik Indonesia, alih-alih menjadi kepolisian Jepang.

Pun menjadi salah satu yang berada di garis terdepan dalam beberapa peperangan.
Tak hanya tahun 45, pemberontakan PKI 48, namun hingga agresi militer Belanda kedua tahun 1945.
Pertempuran demi pertempuran dilaluinya di berbagai wilayah di Jawa Timur.
Hingga salah satu hal heroik yang dialaminya, diberondong tembakan hingga 5 peluru bersarang di tubuhnya.
Pergelangan dan telapak kakinya hancur kala itu.
Kelak, puluhan tahun berikutnya, tepatnya di tahun 2003, kakinya
Mukari tak hanya menjadi cacat, namun juga harus terus menahan sakit.
Karena bubuk mesiu dan pecahan proyektil masih tertanam di kakinya lebih dari 50 tahun pasca perang.
Dalam kondisi cacat dan menahan sakit, Mukari pun terus mengabdi kepada negara.
Pensiun di usia 54 tahun, masa pengabdiannya tak kurang dari 32 tahun dengan pangkat terakhir Kapten Polisi.
Kehidupan pasca kemerdekaan pun disyukurinya.
Meski menyatakan tak bergelimang harta, Mukari merasa cukup menghidupi enam anaknya di bawah naungan atap rumah asrama Brimob.
Mukari yang telah mengorbankan raga dan harta untuk bangsa ini masih memiliki dua harapan besar dalam hidupnya.
Berangkat haji dan mengingatkan kepolisian saat ini.
Sebagai salah satu anggota kepolisian pertama Republik Indonesia,
yang melawan langsung penjajah dan penjajah bukari merasa cukup berharga untuk hidupnya

Agar semangat itu juga diteruskan dengan baik oleh generasi kepolisian saat ini.
Wida Subianto, Ganjar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.